Itu kalau berbicara soal keluarga korban ini ya, Budi, kedua istri para sandera khawatir kepergian suaminya.
Kali ini adalah untuk selamanya.
Ya, dan berikut ini penuturan dari para istri korban.
Saat disambangi di rumahnya di Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin.
Halimatus Sadiah, istri Suryansyah, salah satu orang yang disandera kelompok Abu Sayyaf, sedang gundah.
Kabar baik yang dinanti tak kunjung tiba.
Hingga Kamis, ia belum juga mendapatkan kepastian dari pemerintah maupun tempat suaminya bekerja.
Apakah sang suami akan dibebaskan?
Padahal batas waktu yang ditetapkan penyandera adalah 8 April.
Berbagai kekhawatiran pun muncul.
Kekhawatiran yang saya nonton di televisi.
Kalau sampai tenggang waktunya sudah ini, 10 WNI akan ditembak.
Itu yang saya sangat takutkan.
Harapan saya dengan pemerintah untuk terus berusaha menyelamatkan 10 WNI termasuk suami saya. Mereka juga lagi aman.
Kekhawatiran serupa juga dirasakan Yola Peti.
Yola mengaku sempat mendapat telepon dari sang suami pada hari Minggu.
Tepat setelah kapal bermuatan batu bara yang ditumpangi suaminya dibajak kelompok Abu Sayyaf.
Sekitaran 1 menit ya, kata dia nggak usah panik.
Jadi nggak usah panik.
Ngasih tahu ke minta cari nomor telepon perusahaan, kasih kabar perusahaan katanya gitu.
Yola hanya bisa berharap.
Kebebasan suami yang telah 4 tahun menikah dengannya itu.
Dapat menjadi kado terindah bagi ulang tahun pernikahan mereka 28 April nanti.
Awak kapal Indonesia disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina 26 Maret lalu.
Kelompok militan tersebut meminta uang tebusan 50 juta peso atau sekitar 14,3 miliar rupiah.
April adalah batas waktu pembayaran.
Jika uang tebusan tak kunjung dibayar, maka nyawa 10 WNI menjadi taruhannya.